Ya, hujan deras disertai angin puting beliung Rabu siang kembali menerjang kota Surabaya.
Sebuah tenda acara lomba karaoke berantakan dan membuat puluhan peserta panik.
Angin kencang juga menumbangkan papan SPBU dan papan reklame.
Sementara satu unit mobil ringsek tertimpa pohon tumbang.
Puluhan peserta lomba karaoke langsung lari ketakutan saat hujan deras dan angin puting beliung.
Menerjang acara lomba karaoke di halaman sebuah apartemen di kawasan Jalan Mer, Surabaya.
Kencangnya angin membuat sejumlah tenda pedagang dan tenda lomba karaoke terbang terbawa angin puting beliung.
Yang berlangsung selama 10 menit.
Akibatnya lomba karaoke dalam rangka pembukaan rumah karaoke milik seorang artis ibu kota ini berantakan.
Menyusul tenda panggung yang juga roboh.
Angin puting beliung juga mengakibatkan sebuah papan SPBU.
Di Jalan Panjang Jiwo roboh.
Bahkan tiang papan reklame berukuran besar di dekat SPBU patah akibat tak kuat menahan kencangnya angin.
Selain itu, pintu sebuah ATM hancur usai diterjang angin puting beliung.
Meski tak ada korban jiwa, ambrolnya papan SPBU sempat membuat khawatir petugas SPBU.
Sebab lampu papan SPBU sedang menyala saat tumbang.
Sehingga dikhawatirkan terjadi korsleting yang bisa memicu ledakan SPBU.
Tak jauh dari SPBU, sebuah mobil yang tengah parkir di sebuah rumah sakit dingin dan intan ngeringsek.
Setelah tertimpa pohon yang tumbang akibat diterjang angin puting beliung.
Petugas Kecamatan Sukolilo yang berusaha membersihkan ranting pohon kesulitan mengevakuasi mobil.
Karena pemiliknya tidak ada di lokasi kejadian.
Sedangkan mobil dalam kondisi direm tangan.
Selain itu, sejumlah pohon juga tumbang menimpa pagar proyek di rumah sakit tersebut.
Dari sejumlah kejadian akibat terjangan angin puting beliung.
Rabu sore, belum diketahui pasti jumlah kerugian material yang diderita.